apa yang mami lakukan bayar orang itu untuk apa
Saya nggak peduli, saya harus bayar.
Berapa. Yang penting Asma dan Kevin.
Dipisahkan. Mi, apa yang Mami lakukan?
Orang itu untuk apa? Alda, dari mana kamu? Kamu nggak sama Mami? Alda teh tadi.
Pergi sama Ambu. Terus Ambunya ke mana? Ya sebenarnya Aldo teh nggak mau cerita.
Soalnya Aldo teh nggak mau nyusahin Oma sama Mas Kevin.
Tadi teh Ambu ada anterin ke rumah Abah.
Soalnya Ambu sakit.
Kalau sampai terjadi sesuatu sama Ambu, Oma juga ikut dosa loh.
Aduh, Oma masih bisa kok bawa Ambu ke dokter untuk berobat.
Ya, Alda teh malu, Oma. Soalnya selama Ambu dan Alda teh ada di sini cuma bikin repot, cuma nyusahin.
Lagian Mas Kevin teh kan udah nggak peduli lagi sama Alda.
The Lord.
Ambu. Wis, Mbak.
Tuan Bos sakit?
Ya Allah, Ambu. Kenapa tuh nggak dibawa ke rumah sakit, Abah?
Tidak perlu, Asma. Ambu teh cuma butuh istirahat aja.
Sebentar lagi juga sembuh.
Ya Allah.
Bu.
Biaya dokter di sini teh mahal di Jakarta.
Ya nggak bisa gitu, Ambu.
Ambu teh harus tetap dibawa ke rumah sakit ya, ke dokter ya.
Ya udah atuh nggak apa-apa.
Masalahnya bukan itu, Asma.
Abah nggak punya uang untuk biaya pengobatan.
Abang mau jual kolam dulu aja ya.
Eh, Abah, atuh kelamaan.
Ya udah Abah, Abah nungguin Ambu di sini aja dulu ya.
Asma cari uang dulu ya.
Udah tuh nggak usah dipikirin, yang penting halal ya.
Pak, pamit dulu ya.
Hidupnya penuh semangat.
Asma mesti cari uang di mana ya?
Bisa lah, insya Allah.
Asma itu nekat.
Dia teh mau cari uang buat pengobatannya Ambu.
Si Asma yang cari biaya pengobatan Ambu.
Dia mah memang suka begitu, Ambu.
Biarin aja, dia mah pasti baik-baik dah.
Tapi Ambu teh malu sama si Asma.
Ambu teh suka jahat.
Tapi si Asma teh tetap aja baik sama Ambu.
Udahlah, ambu lah. Dan memang anak sama ibunya mah biasa.
biasa begitu biasa itu
Ya, nggak usah banyak pikiran.
Itu punya uang nggak?
Uang? Untuk apa?
Asma teh lagi ngumpulin uang buat biaya pengobatannya Ambu.
Udah tuh, jangan banyak tanya. Ada uang apa enggak?
Aku belum gajian, Asma. Aku juga nggak pegang uang.
Ini teh bajai yang biasa ditarik sama Restu.
Udah ada yang narik, Bang.
Restu mau narik baju ini lagi?
Bisa narik bajai.
Atuh bisa udah diajarin sama si Restu.
Nggak apa-apa kalau bisa. Nggak bisa. Alhamdulillah.
Tante. Begini aja, Asma teh lagi butuh uang, siapa yang paling jauh?
Tanya, pasiennya di mana ya? Oh.
Ibu-ibu tadi ya? Iya. Tadi dibawa pulang.

Mestinya kan dirawat. Ye, Ambu yang minta.
Tapi kata dokter nggak apa-apa, asal obatnya di.
Dirawat dengan baik. Untung ada anak Kevin yang bayarin semua.
Mau maghrib. Saya mau ke masjid dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, hati-hati ya, Kutu. Bu, ini teh udah malam banget.
Mas Kevin belum pulang juga.
Pasti Mas Kevin lagi ketemuan sama si Asma.
Biarkan malam ini menjadi malam perpisahan bagi mereka.
Saya sudah membayar orang yang jauh lebih profesional.
Daripada Barjo yang mata duitan itu.
Saya nggak peduli saya harus bayar berapa.
Yang penting Asma dan Kevin.
Mi, apa yang Mami lakukan?
Bayar orang itu untuk apa?
Udah lah, Pi.
Papi nggak perlu tahu, ini urusan Mami, oke?
Papi, Papi nggak pernah dengerin Mami.
Papi nggak pernah menuruti semua keinginan Mami.
Yang papi dengar adalah ibu.
Jadi sebaiknya papi urus perusahaan.
Aku juga nggak suka sama Asma.
Aku juga nggak mau Kevin kawin dengan Asma.
Tapi bukan berarti kita harus berlebihan.
Sampai membayar orang untuk memisahkan mereka.
Iya, Pak, Alda teh juga udah ngasih tahu ibu.
Kayaknya ibu teh udah benci banget.
Alda aja dimarahin.
Kamu dampingin dia terus.
Aku tidak ingin sesuatu yang buruk terjadi sama dia.
Ya, tenang aja.
Alda teh gak akan pergi ke mana-mana.
Sampai Alda bisa menikah sama Mas Kevin.
Aku udah gak sabar pengen tinggal bareng kamu.
Sama, Mas. Asma juga.
Asma yakin suatu hari nanti kita akan tinggal bersama.
Loh, kenapa suatu hari nanti?
Nggak tahu, Mas. Asma tuh bukan yang nggak yakin.
Tapi Asma teh takut kalau kita teh bukan jodoh.
Apa pun yang terjadi, kita harus menikah.
Dan kamu akan jadi istri aku untuk selamanya.
Kita teh dalam hidup bukan penentu.
Allah Maha menentukan segalanya.
Allah pasti akan mengabulkan doa kita.